Itu cacat formil, ya tegasnya memang itu adalah salah kamar.
Terima kasih Pak Hinca, Pak Yusril, Pak Hotman, Pak Oce, Pak Maulana.
Dan teman-teman yang lain ada di sini, Pak Fahri.
Saya hanya untuk memperkuat aja apa yang dikatakan oleh Pak Yusril tadi.
Bahwa Pak Yusril mengatakan dia optimis bahwa kita bisa menghancurkan semua serangan-serangan.
Daripada pihak 1 dan 03 di dalam permohonannya.
Bukan serangan yang lain ya, dalam permohonannya.
Secara formal kami melihat bahwa gugatan yang diajukan oleh 01 dan 03 tersebut adalah cacat formil.
Cacat formil, cacat prosedural, sehingga karena tidak memenuhi syarat formil.
Maka kami melihat bahwa berpotensi besar bahwa permohonan itu tidak akan dapat diterima.
Alasan kami karena bahwa sengketa yang disampaikan sekarang ini sesungguhnya adalah.
Dalil-dalilnya itu mengenai soal proses pelanggaran.
Pelanggaran di dalam pemilu. Padahal kalau
Itu adalah ranahnya Bawaslu. Yang Bawaslu bisa masuk.
Dan itu tegas diatur di dalam pasal 476 Undang-Undang Pemilu dan telah diadopsi di dalam peraturan Mahkamah Konstitusi tahun 2000.
Yang tegas menyatakan bahwa untuk mengajukan permohonan saja itu di dalam PMK itu diatur.
Diatur apa yang harus dimohonkan.
Pokok-pokok permohonan itu jelas diatur di sana adalah harus mengenai tentang perhitungan suara mana yang benar, mana yang tidak benar.
Petitumnya pun haruslah membatalkan tentang keputusan KPU tentang perhitungan suara.
Itu yang sudah limitatif diatur di dalam PMK itu.
Sedangkan sekarang yang diajukan oleh pemohon adalah pelanggaran-pelanggaran.
Bansos lah, kecurangan lah, dan sebagainya.
Yang itu sama sekali tidak diatur dan tidak masuk dalam proses yang harus ditangani oleh MK.
Petitumnya pun mereka mengajukan diskualifikasi.
Yang sebenarnya itu juga tidak masuk dalam ranah dari MK.
Sehingga kalau persoalan bukti mungkin kami yakin betul.
Dari segi bukti pun yang dikatakan dipersoalkan tentang Gibran.
Dikatakan bahwa tidak memenuhi syarat untuk dicalonkan menjadi wakil presiden.
Itu juga saya kira sudah gampang dipatahkan.
Karena bagaimanapun Gibran masuk menjadi calon presiden.
Itu jelas adalah telah diputuskan dalam putusan MK yang sudah final and binding.
Bayangkan saja kita bicara tadi dengan Pak Oce.
Sudah ada dan mereka ikut di dalam debat.
Artinya legal standing dari Pak Prabowo kan sudah jelas diakui oleh nomor 1 dan nomor 3.
Legal standingnya tidak jelas, bagaimana dia ikut dalam satu debat.
Hal-hal banyak lagi yang bisa disampaikan oleh teman-teman yang lain.
Kami yakin permohonan itu tidak akan diterima karena cacat formil dan tidak berdasar.
Jadi tadi saya sudah katakan itu cacat formil.
Ya, tegasnya memang itu adalah salah kamar.
Seharusnya mereka kalau mempersoalkan tentang itu.
Tentang proses, ya, pelanggaran-pelanggaran.
Itu kamarnya adalah di Bawaslu.
Jadi dengan demikian, dengan mereka mengajukan ke MK.
Tapi dasarnya adalah mengenai pelanggaran-pelanggaran.